Biasanya kita pemberian obat semprot hidung.
Nah, kalau kita lihat ByteDance, ya ini induknya dari TikTok, ini semuanya ada.
Meski sebagai ASN Kemenag selama 18 tahun, tak serta-merta Arif bisa menjadi petugas haji.
Kemudian juga sangat penting.
Layanan kepada musisinya langsung kepada industri ini.
Itu bisa menjadi peringatan yang cukup keras untuk bisa menempatkan tokoh-tokoh partai politik.
Lebih kerasa basketnya?
Mungkin kemarin banyak juga.
Belum tepat ya, karena udah 10 lewat, mungkin nanti 11 lewat, 11 pas ya.
Dan itu sudah bertahun-tahun terjadi dari sebelum saya kuliah sampai hari ini masih seperti itu.
Aspak udah makin kayak susah untuk kayak nge-reach.
Otot paling banyak itu di badan kita itu adanya di kaki.
Itu sesuatu yang terjadi saja.
Dengan pasir hitam mengkilap berlatar Nusa Penida tak hanya menarik minat banyak wisatawan.
Gue asa inget aja gitu, cuma gak tau.
Segera mendatangi puskesmas, posyandu, kemudian klinik-klinik, atau pos-pos sub pekan imunisasi nasional.
Jadi lebih banyak memang sendiri sih, apa-apa sahur bikin sendiri, bangun sendiri.
Tapi kalau yang masih kelihatan seger gitu, tapi ya udah masih udah lemes gitu ya, itu kan bisa diituin.
Jangan overcharge dan jangan telat charge karena akan menurunkan kualitas baterai.
Intinya gue gak pernah sekalipun kayak gue megang bola, gue latihan sendiri.
Kalau komisaris kita lihat selama undang-undang itu tidak dilanggar.
Tidak bisa diotak-atik tanpa adanya yaitu kesepakatan dari semua pihak.
Di wilayah-wilayah tertentu saja yang sedang ada masalah.
Dulu tuh finalnya tuh sama dia.
Sekali lagi, siapa yang unggul di debat perdana itu yang bisa membuktikan ataupun yang bisa menentukan adalah para pemilih begitu ya.
Dan sejauh apa tindakan rekan-rekan buruh?
Oke, kalau sekarang kita bakal ngomongin, sebenarnya kita pengen tahu profil Koko sih. Iya. Iya. Ya, kalau kita ngomongin
Bu, makanya kan. Iya, nggak ada. Eh, tapi Mar, lu 2 tahun udah sempet ke Amerika gitu.
Ya itu dari 2005 itu kan terakhir kan. Kalau nggak salah 2006, 2007 ya, itu nyaris. Itu nyaris kita udah 3 sama lawan SM tuh, udah 3, kita udah menang 3-2 waktu nama kita Putra Riau tuh.
Agar kebijakan yang ditetapkan tak keliru serta inflasi terjaga.
So, I mean, this is personal opinion.
Cerita tentang jejak peradaban Islam masa Kesultanan Buton yang masih terjaga hingga kini.
Kalau saya lihat pembinaannya dari orang tua, terus habis itu karena orangnya cinta, terus ada sponsor yang bantu sedikit, akhirnya Bisa berhasil. Bisa jadi.
Itu mungkin salah satu bagian memasyarakatkan tenis nggak sih?
Cuman gue tahu penonton gue tuh udah benar-benar penonton basket. Basket.
Jadi di saat itu tidak ada yang lebih penting selain menghadap kepada Allah.
Berarti untuk membedakannya susah sebenarnya Pak ya, apabila sudah melalui proses pemasakan, dibumbui Susah.
Yang sebelumnya pernah jatuh pas olahraga mengendarai road bike.
Para mereka yang memang diduga ini mungkin memiliki gejala-gejala gangguan kejiwaan.
Habis itu suasana restorannya juga kayak.
Berdiri sejak 8 tahun silam.
Untuk preliminary sendiri ada beberapa kasus.
Situ sih pengen ngelebihin dari papa gitu.
Bisa dilakukan oleh orang terdekat kita.
Ya, jadi jebakan-jebakan ini dipasang dan dibiarkan selama semalam.
Hewan peliharaan juga sebaiknya tidak dimandikan selama 2 minggu pasca suntik vaksin.
Antara Presiden Joko Widodo dengan Presiden Xi Jinping.
Ini beneran serius atau tidak sebenarnya memeriksanya?
Cecep. Jadi ya silakan Pak Nur.
Nah, ini bagi pegiat demokrasi.
Buat YouTube. Kecil kok, 6 paling.
Padahal kan Yahudi itu menjadi agama resmi kan.
Dan ini yang menurut saya akan dibongkar oleh Polda Metro Jaya.
Energy. Because this sector.
Biasa aja itu apa ya?